Setelah resmi meluncurkan standar transaksi melalui QR Code, Bank Indonesia merinci apa saja aturan dari penggunaan QR Code Indonesia.
Salah satunya terkait batasan transaksi menggunakan QR Code.
Berdasarkan siaran pers Bank Indonesia, seluruh penyelenggara pembayaran QR Code kini akan menggunakan kode yang sama.
Pedoman ini tertuang dalam Peraturan Dewan Gubernur atau PDAG nomor 21/18/PADG. Optimis transaksi.
Salah satu yang diatur yakni terkait batasan besaran transaksi menggunakan QRIS.
Nominal transaksi QRIS dibatasi paling banyak sebesar 2 juta rupiah per transaksi.
Penerbit dapat menetapkan batas nominal kumulatif harian atau bulanan atas transaksi QRIS yang dilakukan oleh setiap pengguna QRIS yang ditetapkan berdasarkan manajemen risiko penerbit.